Menyerah sebelum aku melakukan segala upaya.
Dasar sombong kamu anak muda. Aku bunuh kamu sekarang.
Itu bisa membawakan tumbal anak Siliwangi, maka kita tak akan terkalahkan lagi. Kau benar, Uci. Tapi
Untuk tetap menjaga kekuatan kita yang ada, kita harus melakukan santet kepada warga-warga lainnya.
Aku setuju. Bagaimana menurutmu, Nyusi? Aku juga setuju. Ayo kita lakukan ritual.
Pak, bangun, Pak.
Pak, kenapa, Pak?
Pak, bangun, Pak.
Apa yang aku harus lakukan?
Saya bingung dengan keadaan situasi sekarang ini.
Setiap hari warga pasti ada yang mati.
Sakit cuma satu hari langsung mati.
Nyai juga bingung.
Ini teh bukan seperti wabah yang Nyai perkirakan sebelumnya.
Warga kampung terkena wabah yang sangat parah.
Ini seperti keracunan.
Tapi ketika ditanya pada keluarga korban,
Mereka bilang mereka tidak makan apa-apa.
Kenapa warga kampung mengalami kesakitan pada sekujur tubuhnya?
Yang menemui ajalnya.
Iya, benar sekali.
Ini wabah teh sudah menyebar.
Bukan hanya di kampung sini saja.
Beberapa waktu lalu juga sebelum Nyai Iroh ketemu dengan Nyimas Rara Santang.
Di sana juga banyak warga yang kena korban begini.
Apa benar ini, Nyai?
Ini sungguh sangat mengerikan.
Kalau kampung ini sudah terjangkit wabah ini.
Aku khawatir kita juga bisa kena wabah ini.
Nyi Iroh, aku juga sangat mengkhawatirkan Nimas Rara.
Dia sedang bepergian sendiri.
Aku khawatir sesuatu buruk terjadi menimpanya.
Nimas Rara Santang teh punya hawa murni yang cukup besar di tubuhnya.
Dia tidak akan terjangkit wabah itu.
Doakan saja supaya selamat ya.
Tiba-tiba saja banyak warga yang mati bergelimpangan, Ki.
Mana dia perginya?
Aku tidak akan membiarkan kau hidup tenang, Siliwangi.
Cepat atau lambat, kau pasti kembali ke Pajajaran.
Aku akan menunggumu di Pajajaran, Siliwangi.
Hei, menyerahlah, Nyai.
Kamu bukan tandinganku.
Aku tidak akan menyerah sampai titik darah penghabisanku.
Aku pantang dengan menyerah sebelum aku melakukan segala upaya.
Kamu anak muda.
Aku bunuh kamu sekarang juga.
kamu lebih mati sekarang saja
Aku
oke nyla kita berdua kata sekarang saja
Aku
Aku
Akhirnya berhasil jatuh juga.
Terima kasih, Paman, karena sudah membantuku.
Kami teh sengaja pergi dari istana nih, Mas.
Untuk mencari keluarganya Gusti Prabu.
Akhirnya kita bisa ketemu di sini.
Sebaiknya kita tinggalin aja tempat ini yuk.
Maaf, Kisanak.
Sebenarnya aku tidak ingin melanjutkan perkelahian ini.
Karena aku masih memiliki urusan lain.
Aku masih terburu-buru, Paman.
Tapi kamu maksaku untuk bertarung.
Mas. Euleuh euleuh.
Sudah jangan, Nyimas.
Nanti teh orang itu teh pura-pura pingsan lagi seperti yang tadi.
Sebaiknya kita tinggalkan saja dia.
Jagat Dewa Batara.
Kenapa bisa seperti ini?
Kejadian ini teh tidak seperti dugaan Nyai.